Beralih ke berita lain, kapal motor Gerbang Samudra 1 yang berlayar dari Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Menuju Pelabuhan Banjarmasin terbakar di perairan Karangjamuang pada Minggu dini hari tadi.
Dilansir dari laman detik.com, sebanyak 145 penumpang kapal motor Gerbang Samudra 1.
Telah dievakuasi ke Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Sementara itu, 3 orang lain masih dalam proses pencarian.
Berdasarkan keterangan dari salah satu anggota Basarnas, Octavino,
Hingga kini pihaknya masih melakukan pencarian tiga orang tersebut.
Yang diketahui merupakan ABK kapal motor Gerbang Samudra 1.
Hingga kini sebanyak 9 penumpang kapal motor Gerbang Samudra 1 yang terbakar di perairan Karang Jamuang.
Pada Minggu dini hari tadi masih dirawat di Rumah Sakit PHC Surabaya.
Berdasarkan keterangan dari Humas Rumah Sakit PHC Surabaya, Asmi Anissa,
Dari sejumlah korban yang ditangani tidak ada yang mengalami luka berat hingga membutuhkan tindakan operasi.
Dan kini kita sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Kepala Basarnas Surabaya,
Prasetya Budiarto di Surabaya, Jawa Timur.
Ya, selamat sore Pak.
Pak, bisa dijelaskan sekarang bagaimana kondisi para penumpang yang telah dievakuasi?
Selamat sore Mbak Sarah.
Selamat sore pemirsa.
Bahwa kondisi penumpang yang sudah diselamatkan, semua kondisinya sudah sehat dan bisa sudah sebagian sudah kembali ke keluarga yang ada di Surabaya. Kan kita mendapat info ya Pak Prasetya. Ya. Ya.
Pak, tadi kita mendapatkan informasi bahwa masih ada 3 penumpang lagi yang masih dalam proses pencarian.
Bagaimana dengan update sekarang?
Apakah tiga penumpang tersebut sudah berhasil dievakuasi oleh tim Basarnas?
Baik, sampai dengan pukul 16.30 itu pencarian masih nihil.
Pencarian sudah kita lakukan di luar kapal ya, di luar kapal Gerbang Samudra 1.
Itu sudah sesuai dengan set area kita, area pencarian.
Dengan disisir, disapu, penyapuan.
Oleh KN Sarwidura, KN dari Pol Airut, kemudian dari Pertamina dan dari KPLP.
Dan beberapa armada dari nelayan yang ada di sekitar Karangjamuang, armada kapal dari Karangjamuang itu masih nihil.
Pencarian sementara dihentikan karena memang cuaca sudah di tempat lokasi kejadian itu sudah gelap.
Kondisi gelombang juga cukup tinggi, jarak pandang sangat terbatas.
Sehingga akan kita lanjutkan besok pagi.
Ya Pak Prasetya, bisa Anda jelaskan kepada kami bagaimana cerita dari kronologis kejadian terbakarnya kapal tersebut?
Dan sebenarnya apa dugaan penyebab dari terbakarnya kapal tersebut, Pak Prasetya?
Untuk Mbak Sarah, kami dari Basarnas, tim Basarnas belum mendapatkan informasi terkait dengan penyebab kebakaran.
Kebetulan juga itu bukan di ranah kami ya, bukan ranah kami.
Mungkin teman-teman dari kepolisian dan dari KSOP sedang melakukan investigasi pendalaman masalah kasus ini.
Menanyakan kepada beberapa ABK yang selamat.
Memang tadi sampai dengan siang tadi belum bisa ditanyai korban yang selamat karena memang masih trauma.
Mudah-mudahan akan mendapatkan informasi secepatnya.
Dan kita juga tim SAR.
Yang ada di lapangan bisa menentukan untuk pencarian besok.
Pencarian untuk ketiga korban yang belum ditemukan itu.
Iya baik, Pak Prasetya Budiarto, Kepala Basarnas Surabaya yang melaporkan.
Mungkin Mbak Sarah informasi tambahan ya.
ya baik bagaimana pak
Tambahan rencana KN Gerbang Samudra akan ditarik menuju Perak Surabaya.
Karena sangat mengganggu apabila tidak ditarik dari tempat kejadian itu.
Sangat mengganggu alur pelayaran.
Sehingga untuk menyelamatkan daerah alur pelayaran.
Mungkin akan di dalam waktu dekat ini sekarang sedang menuju takbut, menuju ke lokasi untuk menarik kapal gerbang.
Samudra 1 untuk ditarik ke Perak, Surabaya.
Sudah tepat lebih aman.
Baiklah, terima kasih informasinya Pak Prasetya Budiarto, Kepala Basarnas Surabaya yang melaporkan langsung.
Ya, kapal motor Gerbang Samudra 1 jurusan Surabaya ke Banjarmasin terbakar di perairan.
Karangjamuang di perairan Gresik, Jawa Timur pada Minggu dini hari.
148 penumpang dan awak kapal pun diselamatkan dengan menggunakan kapal motor Kumala ke Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Sedangkan 3 orang masih dicari oleh tim Basarnas.
Penumpang dan anak buah kapal, kapal motor Gerbang Samudra 1, berhasil diselamatkan menggunakan kapal Kumala.
Yang saat peristiwa kebakaran terjadi berdekatan dengan kapal Gerbang Samudera 1.
Para penumpang pun segera dibawa ke Pelabuhan Tanjung Perak.
Akibat peristiwa ini, 3 orang dinyatakan hilang, di antaranya nakoda dan 2 kadet.
Kebakaran terjadi pada Minggu dini hari di perairan Karangjamuang, Gresik, Jawa Timur.
Evakuasi dan penyelamatan penumpang kapal langsung dilakukan tim Basarnas dan Polair.
Serta Syah Bandar Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya dengan menggunakan kapal motor Kumala.
Penumpang yang panik banyak yang meloncat.
Karena api mulai membesar.
Sehingga penumpang berusaha menyelamatkan diri.
Pada penumpang pada tidur. Ya. Biar bisa masuk.
Ternyata sudah api itu sudah membara, membesar, separuh kapal.
Langsung. Habis itu bangun tidur loncat. Nggih.
Minggu pagi, seluruh penumpang kapal Gerbang Samudera 1 berhasil dievakuasi ke Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Selanjutnya, seluruh korban selamat ini dibawa ke hotel oleh operator kapal dan korban luka dibawa ke rumah sakit PHC Surabaya.
Saat ini tim Basarnas tengah mencari korban yang hilang, di antaranya nahkoda kapal dan dua kadet.
Saat ini masih melakukan pencarian 3 orang yang dalam pencarian.
Sementara ada 9 korban luka dibawa ke rumah sakit mengalami luka bakar ringan dan luka-luka ringan.
Setelah mendapatkan perawatan medis, 6 penumpang dinyatakan boleh pulang dan 3 lainnya masih dirawat di rumah sakit.
Jadi korban kebakaran tadi di kapalnya, ini ada jumlahnya 9 pasien.
Dan.
Sini, Dok.
Dan hampir semua pasien ini kebanyakan pasien dengan luka bakar tapi derajatnya ringan.
Hingga kini penyebab terbakarnya kapal Gerbang Samudera 1 masih belum diketahui.